Makan di luar yuk.
Kakak mau makan di mana?
Kakak mau makan mie ayam?
Kita nggak jadi beli kolaknya. Iya.
Itu tadi siapa, Pak Haji?
Di pengkolan itu.
Ada yang jual gorengan?
Nah, dia jualan kolak juga.
Yaudah yuk beli kolak yuk.
Yaudah, Laras beli ya.
Ah, biar aku aja.
Emang kakak hafal jalannya?
Kan ditemenin sama kamu.
Beli sekarang, Kak.
Kan masih jam 5.
Justru karena masih jam 5.
Ya, tunggu bentar dompetnya ambil dulu.
Berat yo, Bang.
Orang emang beneran berat kok.
Mau pada ke mana?
Kaki lima, Pak Haji.
Bukan itu yang dalam kantong.
Bukan, Pak Haji, kembang api.
Mau pakai motor apa jalan?
Lu jual petasan nih.
Lu gimana sih, Jak?
Tunggu dulu, jangan main tuduh gitu.
Ada orangnya, Mak.
Ya udah, kalau udah selesai buruan balik.
Emak habis ngomong sama si Ojak, kesel, emosi.
Mau pamit, Mak.
Pak Haji, aduh.
Si Deddy jualan petasan.
Yang jualan petasan teh Bang Deddy, kenapa nyari Babe?
Kan Babe bapaknya.
Mau bukber sama teman.
Oh ya, kenalin.
Ini sepupu Laras, namanya Kak.
Kamu udah kuliah?
Belum, masih.
Tapi kayak udah kuliah.
Lu emang bener-bener kelewatan.
Masa anak sendiri?
Lu kagak larang jual petasan?
Siapa yang jualan petasan, Rod?
Udah tuh udah.
Kok di sini, Bang?
Bukannya turun di pangkalan kaki lima.
Udah sini aja.
Gue motong jalan lewat gang ini biar cepet.
Lo lama jalannya.
Gak usah, Bang.
Itu buat ongkos ganti buat tempe bacem.
Ntar lo deket buka, lo tinggal ke rumah gua aja.
Tinggal ambil tempe bacemnya.
Sorry Pur, lupa.
Ada aja ya urusan.
Si Tajudin jualan petasan.
Nggak tahu, Be.
Surti malah belum ketemu Bang Deddy.
Bener bapak lu jualan petasan?
Benar kan apa kata gua?
Bang.
g soluang petra por npn
Bakalan buka pakai tempe bacem. Yes.
Beli di mana, Pur?
Bukan beli, tapi dibikinin nama Surti, istrinya Tajudin.
Boleh, tapi lu bikinin gue nasi. Beres. Gue juga dong ikutan. Boleh, tapi lu beliin kolak ya.
Ogah. Belgedes. Lu kagak takut, Im, dia ditangkap polisi gara-gara jualan
Petasan. Ah, biarin aja, Rod. Itu urusan dia, bukan urusan gua. Si Dedi kan anak lo. Kudunya lu bisa.
Ngajarin yang mana yang baik, yang mana yang salah. Ah, capek gua. Dia kan udah gede, kagak kudu diajarin. Ya udah nih.
Kita aja nyamperin si Dedi. Ulu ulu babe.
Ayo atuh kasih tahu dulu Bang Dedinya. Eh, gua males. Ayo deh.
Langsung narik ya, Mak.
Kagak usah, Mak. Bensin ojak masih banyak. Bukan buat beli bensin. Beli kolak sono buat buka. Nih. Sono.
Bang, nggak jualan bubur lagi, Bang? Kagak. Emang Mas mau beli bubur? Kagak. Mau beli ketoprak.
Kalau ini kolak biji salak. Enak kok, Kak. Iya, enak. Bukan gitu, tapi bosen. Terus gimana?
Makan di luar yuk. Kakak mau makan di mana? Mie ayam ada? Ada. Kakak mau makan mie ayam?
Maaf, kita nggak jadi beli kolaknya. Iya. Ayo, Kak. Permisi, Pak Ji. Iya.
Ngapa lu? Itu tadi siapa, Pak Haji? Laras. Temennya.
Nanti pas kita buka bareng, ajak ojak.
Ngapain?
Ojak kan bisa buka di rumah. Ya nggak enak.
Atuh Pur, masa kita makan enak tempe bacem?
Ojak nggak diajak. Ya udah lu telepon.
Udah lu telepon. Iya.
Nggak diangkat. Ya udah biarin aja.
Lagian di rumah ojek juga ada tempe, tapi bukan tempe bacem. Tempe apa? Tempe acem, soalnya makannya.
Sama emak. Oh, seperti itu. Ojak makan tempenya. Iya, Mak.